Sekali waktu, di tengah-tengah dunia kita, hiduplah sekelompok makhluk ajaib yang dikenal sebagai penangkap mimpi.
Seperti, apakah kau pernah memiliki mimpi yang paling menakjubkan di mana harapan terdalammu terpenuhi?
Dan ketika kau bangun, kau hanya dapat mengingat bagian-bagian kecilnya?
Ya, itu adalah karya penangkap mimpi. Lihat, ada satu yang sedang beraksi sekarang.
Ya ampun, Ariana sangat cantik. Aku tidak berpikir dia akan memperhatikanku.
Dia sangat cantik.
Hai Timmy, kau sangat lucu. Ambillah, ini untukmu.
Sungguh mimpi yang lucu, sobat kecil. Jangan khawatir.
Aku hanya akan menyimpan ini untukmu aman dan sehat.
Ya, itulah yang mereka lakukan.
Mereka menyimpan mimpimu dalam botol.
Itu untuk menjauhkan Magnus jahat dari menyerbu mimpi-mimpi itu dan mengubahnya menjadi mimpi buruk yang mengerikan.
Tahun demi tahun berlalu dan penangkap mimpi akan menyebarkan aura mereka sepanjang malam, melindungi mimpi orang.
Sampai suatu malam, Magnus menunjukkan dirinya sekali lagi.
Mimpi buruk ini sangat menyenangkan.
Tidak apa-apa, Nak. Kau baik-baik saja. Kita menghadapi masalah.
Mari kita berkumpul di markas besar nanti malam.
Maka, malam itu, penangkap mimpi bertemu di sarang mereka untuk membahas cara untuk menghentikan Magnus dari meningkatkan kekacauan. Mereka berdebat.
Dan berdebat sepanjang malam, berusaha menemukan cara yang tepat untuk mengalahkan Magnus. Kita harus menghancurkan.
Magnus. Pasti ada jalannya. Mendel benar, kita membutuhkan solusi sekarang. Setiap malam saat Magnus keluar, ribuan anak-anak menderita. Perdebatan terus berlanjut, berlanjut, dan berlanjut.
Oh, tunggu, orang itu di sana.
Itu adalah Sonya.
Dia adalah salah satu makhluk ajaib paling kuat di semesta.
Jika ada yang memiliki kecerdasan dan kekuatan untuk merancang rencana mengalahkan Magnus, itu adalah dia.
Setiap orang yang memilih untuk.
Tiba-tiba, bayangan besar mengepung semua orang dan badai gelap menghembus melintasi ruangan.
Mereka mendengar teriakan keras.
Badai bayangan telah hilang.
Dan Sonya telah menghilang.
Apa yang akan kita lakukan sekarang?
Penangkap mimpi benar-benar terganggu oleh apa yang terjadi dan mencoba menemukan cara untuk menyelamatkan Sonya.
Mendel menggunakan api ajaibnya untuk menemukan jejak.
Apa pun yang dia bisa.
Tapi semuanya sia-sia.
Sementara itu, Magnus membawa Sonya kembali ke sarangnya dan menyekapnya di sebuah ruangan.
Kau tidak bisa menahan aku di sini selamanya.
Suatu hari penangkap mimpiku akan datang dan mereka akan mengalahkanmu.
Tidak jika aku menangkapnya lebih dulu.
Aku akan segera mengambil alih semua mimpi dan itu akan menjadi.
Milikku untuk dimainkan.
Jadi sementara Magnus yang jahat tertawa seperti orang gila.
Sonya memikirkan rencana cemerlang untuk mengalahkannya.
Sonya memejamkan mata dan mengirimkan pesan ke udara dalam bentuk burung ajaib.
Aku harap ini akan sampai tepat waktu sebelum semuanya terlambat.
Burung ajaib terbang melalui langit malam.
Dan masuk ke rumah seorang pria yang sedang tidur dan memasuki mimpinya.
Dia tidak lain adalah anak kecil kita, Timmy, yang kita lihat sebelumnya.
Yap, dia sudah dewasa sekarang, jenggot dan semua itu.
Ah, akhirnya aku bisa menonton Netflix dan bersantai.
Aku tidak punya banyak waktu.
Namaku adalah Sonya.
Aku adalah apa yang kau sebut sebagai penangkap mimpi.
Dan aku telah ditangkap oleh monster yang jahat.
Aku ingin kau pergi ke air terjun di sebelah barat dan berjalan ke dalamnya.
Di sisi lain kau akan menemukan orang-orangku.
Pergi ke Mendel dan katakan padanya bahwa kau adalah yang terpilih.
Wow, apa itu tadi? Itu sangat aneh.
Ini adalah hal yang sama yang aku lihat di dalam mimpi.
Tiba-tiba, penangkap mimpi mulai bergoyang, seperti yang terjadi dalam mimpi.
Ini tidak mungkin. Aku harus pergi ke para penangkap mimpi sekarang.
Lalu Timmy berjalan ke air terjun dan seperti yang diperintahkan, dia masuk dan menemui Mendel.
Timmy, bagaimana kau bisa sampai di sini?
Aku bermimpi dan wanita ini.
Iya, dia mengatakan kepadaku bahwa aku terpilih.
Iya, tunggu. Mengapa aku memberitahumu ini jika kau sudah mengetahuinya?
Kau telah dipilih untuk tugas yang sangat penting.
Monster jahat Magnus telah menangkap Sonya, pemimpin kita.
Dan kita harus menyelamatkannya dan juga menghentikan Magnus agar tidak memberi semua orang mimpi buruk.
Kau adalah satu-satunya harapan kita.
Tapi kenapa aku? Apa yang membuat aku begitu istimewa?
Mimpimu, Timmy. Mereka mengatakan banyak tentang seseorang dan hatinya.
Dan kau adalah jenis jiwa yang rendah hati.
Karenanya, kami telah memilihmu.
Tapi kenapa tidak kau saja yang melakukannya?
Dengan tongkat sihirnya, Magnus dapat membuat penangkap mimpi langsung tertidur dalam sekejap.
Hanya yang terpilih yang bisa mengalahkannya.
Ini, ambil ini.
Ini adalah jimat istimewa yang dikenal sebagai spinner.
Tetap kau pegang dan itu akan melindungimu dari serangan Magnus.
Dan membantumu mengalahkannya juga.
Yang harus kau lakukan adalah mengatakan.
Saat itu, api ajaib Mendel mulai di depan mereka.
Itu adalah Magnus. Dia ada di luar sana.
Saat mencari Sonya, aku melantunkan mantra untuk melacak Magnus agar kita dapat menemukannya ketika dia.
Keluar.
ketika dia keluar
ketika dia keluar
ketika dia keluar
Sepertinya dia menyerang salah satu dari kita. Itu Alaro. Ayo pergi.
Mendel menjentikan jarinya dan dia serta Timmy muncul di depan Magnus.
Oh, lihat siapa di sini, itu Mendel.
Aku baru saja akan menangkap satu, tapi sekarang aku mendapatkan dua penangkap mimpi.
Nona keberuntungan benar-benar mencintaiku, bukan?
Dalam sekejap, Mendel dan Alaro jatuh ke tanah.
Halo, Timmy. Dan apa yang kita miliki di sini?
Jangan mendekat, aku memperingatkanmu.
Dan apa yang akan kau lakukan? Mengancamku dengan ornamen kecil ini?
Oh tidak, mantranya apa?
Oh tidak, Spinnerag, bantu aku. Aku akan menangkapmu kali ini.
Kau pikir kau dapat menyerangku?
Apa yang terjadi?
Semua kekuatan Magnus tersedot keluar dan masuk ke dalam tongkat.
Ini membuatnya lemah dan tidak berdaya, dan lalu dia jatuh ke tanah.
Aku adalah yang terpilih.
Adalah tugasku untuk memastikan orang-orang di dunia ini dijauhkan dari makhluk jahat sepertimu.
Penangkap mimpi mendapatkan kesadaran mereka dan melihat Timmy berdiri dengan tongkat melayang di sisinya.
Magnus ditangkap dan ditahan di markas penangkap mimpi.
Dan Sonya kembali ke singgasana, aman dan sehat.
Timmy, aku tahu aku melakukan hal yang benar dengan memilihmu.
Kau menyelamatkan kami semua dan juga semua anak kecil.
Jadi, aku punya sesuatu untukmu.
Ini adalah pakaianmu sendiri kalau kau memilih untuk menerimanya.
Apakah ini berarti?
Apakah semua penangkap mimpi memotong kal?
Maka, Timothy Turner menjadi anggota manusia pertama dari penangkap mimpi.
Menyebarkan esensi.
Sihirnya ke dalam mimpi anak-anak kecil.
Membantu mereka memiliki mimpi yang baik di setiap malam.
Dan melindungi mereka dari monster jahat seperti Magnus.